Gue harus lupain kejadian tadi.
Gue harus tetap fokus kerja kayak biasanya.
Silahkan nikmati, Mas.
Saya pesen yang enak-enak ya, Mbak.
Batu bata?
Kamu jadi pelayan di sini?
Tapi saya nggak sengaja.
Kaki saya kesandung.
Saya nggak butuh penjelasan kamu.
Saya sudah muak.
Jadi ibu yang menyampaikan pesan kalau ibu akan datang terlambat saat interview.
Saya dapat pesan kalau ibu diminta untuk menunggu sebentar.
Terima kasih informasinya, Mbak.
Saya permisi ya, Bu ya.
Jadi gimana, Bu Nawang?
Bisa saya minta waktu Bu Nawang?
Bentar untuk ngobrol.
Ini cuma luka kecil.
Saya permisi telepon anak saya dulu, Pak.
Karena saat itu saya terpaksa.
Saya harus pergi.
Karena memang keperluan itu nggak bisa ditunda.
Kalau untuk itu saya memahaminya.
Tapi mohon ya Bu, jangan diulangi lagi.
Ibu sudah siap untuk interview tenaga finance di bagian pembukuan?
Aku sebenarnya mau pindah ke Surabaya.
Dan gak butuh kerjaan di sini lagi.
Tapi karena udah terlanjur masukin lamaran.
Ya udahlah, sebaiknya aku ikutin aja prosesnya.
CV yang Ibu serahkan sudah bagus.
Jadi ibu dipersilakan untuk menemui kepala.

Maaf, Bu.
Apa saya ada kemungkinan diterima ya?
Kalau untuk itu saya belum tahu, Bu.
Yang menentukan adalah kepala HRD.
Terima kasih ya, Bu.
terima kasih ya bu
terima kasih ya bu
terima kasih ya bu
terima kasih ya bu
Ya.
Pak, saya sudah sampaikan, Pak.
Saya sudah sampaikan kepada Ibu Nawang.
Kalau Ibu Nawang belum tentu diterima di pekerjaan ini.
Jadi saya persilakan langsung kepada Bu Nawang.
Untuk menemui kepala HRD.
Good job, Nia.
Kamu memang bisa saya andalkan.
Pokoknya jangan sampai Bu Nawang tahu.
Kalau Cafe Mahoni itu punya saya.
Kamu jangan lupa confirm ke bagian HRD.
Buat ini seserius mungkin.
Itu sudah saya sampaikan kepada kepala HRD.
Kasih gaji yang besar.
Asuransi kesehatan juga. Oke, yang terbaik.
Saya mau Bu Nawang kerja di situ.
Baik, Pak, baik.
Oke, terima kasih. Kabarin saya lagi ya.
Baik, Pak, sama-sama.
Pak.
Oke.
Bos bahagia banget.
Pokoknya gimana pun caranya.
Bu Nawang itu gak mau pindah ke Surabaya.
berarti malam ini
Berarti malam ini.
Fix dong, Pak Bos ngelamar Bu Nawang.
Ya udah, berarti kita harus siap-siap, Pak Bos.
Beli tentengan kayak.
Beli apa kek?
Bawa uap doang.
Siapin mobil, kita ke toko perhiasan.
Gak cocok deh.
No way. Aduh, ya percuma juga lah.
Kalau misalnya gue pilih-pilih baju.
Belum tentu my prince.
Pokoknya gimana pun juga.
Daddy harus bisa bikin pangeran temenin gue di dinner.
Ingat ya, Mel ya.
Sampai kamu keluar lagi dari rumah.
Daddy akan pastikan.
Daddy akan cabut.
Semua fasilitas kamu.
Lagian Daddy juga gak mungkin kok.
Ngelakuin apa yang Om Alex lakuin ke My Prince?
Daddy gak mungkin sejahat itu.
Gue kan kesayangannya.
Gak perlu panik.
Ih, kok gak cocok semua sih?
Kalau misalnya My Prince jadi dateng.
Gue kan harus kelihatan cantik.
Supaya gue jauhin Putri.
Tapi gue penasaran. Pangeran juga disuruh jauhin Putri nggak ya sama Tante Nawang?
Males banget gue harus urusan sama dia.
Atau gue datengin langsung ya?
Tapi kan Tante Nawang udah terang-terangan minta gue jauhin Putri.
Gue datengin aja kali ya ke tempat kerjanya.
Biar gak ketahuan sama Tante Nawang.
Bibi ngapain masuk ke sini?
Harusnya bibi yang nanya.
Den Rizky mau ke mana?
Aku mau keluar bentar, Bi.
Emangnya Den Rizky udah sehat?
Jalan aja belum bener.
Pokoknya nggak boleh.
Kemarin itu Bibi udah ngerasa dibohongin sama Den Rizky.
Waktu Bu Lydia cerita tentang Den Rizky.
Bibi tuh khawatir banget, Den.
Gue harus lupain kejadian tadi.
Gue harus tetap fokus kerja kayak biasanya.
Silahkan nikmati, Mas.
Saya pesen yang enak-enak ya, Mbak.
Batu bata?
Batu bata?
Lo ngapain ke sini?
Emangnya lo udah gak apa-apa?
Udah gak sakit?
Meskipun ibu minta supaya gue jauhin usus goreng.
Tapi hati gue damai saat tahu usus goreng ternyata masih care sama gue.
Padahal kan ibu terang-terangan minta gue sama batu bata buat saling ngejauh.
Aku.
Eh, usus goreng tunggu.
Batu bata, maaf.
Gue gak sengaja kan gue bilang jangan naik.